Persela Lamongan masih menunggu kabar pulihnya pemain asing baru mereka.
Jose Pedrosa Gallen.
Jelang dimulainya Indonesia Soccer Championship.
Jose Pedrosa Galen saat ini masih menjalani masa pemulihan cedera otot paha.
Dan belum diperbolehkan.
Untuk menjalani sesi latihan bersama Persela Lamongan.
Usai menjalani tes kesehatan di Rumah Sakit Surabaya.
Pedro hanya bisa menyaksikan rekan-rekannya berlatih.
Di Stadion Surajaya, Lamongan.
Yellen yang baru dikontrak 2 pekan lalu.
Mendapatkan cedera saat menjalani laga uji coba.
Bersama Persela melawan PSS Sleman.
Manajemen tim berjuluk Laskar Joko Tingkir itu berharap.
Gallen sudah bisa tampil di laga perdana ISC.
Menghadapi Gresik United pada 30 April mendatang.
Selain Jose Pedrosa Gallen,
Pemain lain yang tengah berjuang untuk segera pulih dari cedera adalah
Zulham Zamrun Malik.
Zulham yang baru dikontrak oleh Persib Bandung.
Saat ini tengah menjalani masa pemulihan.
Dari cedera ligamen lutut.
Walau belum bisa berlatih bersama skuad tim Maung Bandung.
Namun Zulham berharap bisa mengembalikan ketajamannya bersama Persib.
Zulham sebelumnya sukses menjadi pemain terbaik dan top scorer.
Saat mengantarkan Persib Bandung menjuarai ajang Piala Presiden.
Demi melindungi pemain dari dampak cedera di lapangan.
Manajemen Sriwijaya FC telah mengasuransikan.
Seluruh pemain yang akan tampil di ISC.
Asuransi ini setara dengan standar asuransi kecelakaan yang berlaku di Indonesia.
Manajemen Sriwijaya pun akan menanggung semua biaya kesehatan.
Bagi Alberto Goncalves dan kawan-kawan.
Mulai dari sesi latihan hingga pertandingan.
Kebijakan ini tak lepas dari desakan Asosiasi Pemain Profesional Indonesia.
Kepada seluruh tim yang berlaga di ISC 2.
Selain asuransi kesehatan bagi pemain,
APPI juga meminta agar klub membayar gaji pemain secara
Penuh, mengingat ISC akan berlangsung selama 8